Ah! Kurang ajar.
Kenapa seranganku sekarang tidak berhasil?
Oh, pasti ada yang memberitahu.
Rahasia kelemahanku di dunia mimpi.
Rupanya ada yang melindungi Sembara.
Aku harus mencari tahu.
Siapa yang melindungi Sembara?
Makhluk pendengki di bumi ini. Amin. Amin ya rabbal.
Alamin.
beraninya cuma kabur meninggalkan gelangka
Bismillahirrahmanirrahim. Ah, dasar pengecut kamu, Sembara. Kamu tidak pantas disebut pendekar. Beraninya cuma kabur meninggalkan gelanggang. Kamu cuma pantas disebut
Terserah apa yang kau katakan, Lampir.
Aku tidak peduli.
Kenapa kamu tidak marah?
Apa itu artinya kamu membenarkan
Kalau kamu itu cuma seorang pengecut.
Percuma kamu memancing kemarahanku.
Aku yang lebih tahu siapa diriku sebenarnya.
Gurumu pasti malu punya murid sepertimu.
Tikus, pengecut, buruk.
Seperti perilakumu, Lampir.
Itu akan berbalik pada dirimu sendiri.

Não.
dan akhir mines
Dasar pengecut kau, Sembara.
Aku akan buat kamu seperti tikus curut buruk.
Kamulah raja di alam mimpimu sendiri.
Jangan biarkan Mak Lampir mengaturmu.
Kamulah yang harus mengendalikan Mak Lampir.
Ini adalah mimpiku.
Aku yang akan menghancurkanmu, Lampir.
Apa yang terjadi dengan bocah itu?
Kenapa kekuatan bertambah berkali-kali lipat?
aku akan mengundurmu
Kenapa dia bisa begitu kuat?
Hingga bisa mengalahkan aku.
Ini dunia mimpiku, Lampir.
Aku yang menentukan.
Kamu selemahnya makhluk.
Tidak bisa menyakiti.
aku akan mengundurmu
Dengan izin Allah yang akan membinasakan.
Wadia Bala, Wadia Setan Jaga.
Kededeanku Kawahari, ajiku setan jangki.
Getih hari-hari, setan jangki.
aku akan mengundurmu
Ah!
Kenapa seranganku sekarang tidak
Berhasil. Oh, pasti ada.
Yang memberitahu.
Tahu rahasia kelemahanku.
Di dunia mimpi. Siapa dia?
Rupanya ada yang
Melindungi Sembara. Aku harus mencari tahu siapa yang melindungi Sembara.
Bagus, Sembara. Kamu memang satria hebat.
Sudah berhasil menguasai dunia mimpimu sendiri dan mengalahkan Mak Lampir.
Terima kasih Gusti Ratu. Ini semua berkat petunjuk Gusti Ratu.
Sekarang Mak Lampir tidak bisa menakut-nakutiku lagi dalam mimpi.
Tapi kamu harus tetap berhati-hati.
Mak Lampir menguasai ilmu setan jangki.
Dan ilmu itu sangat hebat.
Kamu harus tetap berhati-hati.
Makhluk jelek, lepaskan aku, jangan pergi.
Bi, tenang Bi, tenang Bi. Aku bukan siluman.
Aku hanya manusia biasa seperti Bibi.
Aku ingin membebaskan Bibi dari siluman kera itu, Paman Badrika.
Bumi.
tidak boleh obat diskusi
Ayo, ayo Bi.
Kuprek. Ini pasti.
maksudmu benar atau tidak ree
Dua.
jangan gini vere
ada satu di sana
Aku.
Lihat saja.
mereka tinggal disana
maka mereka bisa terus lastsi

Siluman jahat memang seperti itu.
Maunya menang sendiri.
Tapi aku sudah tidak punya waktu banyak.
Aku harus pergi ke Gunung Merapi untuk mencari obat untuk kakakku.
Aku harus mengambil daun limbah.
Tapi gunung berapi itu jauh sekali.
Bibi tenang saja.
Aku dan Mardika akan melindungi Bibi.
Terima kasih ya.